Pemerintah mengerahkan seluruh daya upaya untuk melindungi rakyat Indonesia.
Dengan menyediakan vaksin COVID-19 yang aman dan efektif.
Sayangnya masih banyak mispersepsi terkait apa itu vaksin.
Dan mitos-mitos negatif tentang vaksin.
Untuk menggali lebih dalam terkait peran penting vaksin,
Sudah bergabung dari luar studio CNN Indonesia lewat sambungan Zoom.
Profesor Virologi Universitas Udayana Bali dan anggota tim pakar Satgas COVID-19.
Bapak Igusti Ngurah Kade Mahardika.
Selamat malam, Prof.
Selamat malam, Frida. Salam sehat Indonesia.
Salam sehat juga buat Prof di Bali.
Prof, masyarakat banyak yang masih awam terkait apa itu vaksin.
Bisa mungkin Anda jelaskan dengan bahasa yang lebih mudah dipahami oleh publik terkait apa itu vaksin?
Vaksin itu bahan yang diberikan kepada manusia atau hewan.
Bisa lewat suntikan, bisa lewat mulut juga.
Yang isinya adalah sisa agen penyakit hidup, agen penyakit mati.
Atau komponen daripada agen dalam bentuk protein.
Atau gennya yang bila disuntikan kepada orang.
Maka orang akan membuat kekebalan terhadap agen penyakit yang ada di dalam vaksin itu.
Jadi vaksin adalah bahan farmasetik untuk pencegahan penyakit.
Jadi konsepnya mencegah lebih murah dari mengobati.
Karena itu vaksin ini salah satu kemajuan teknologi.
Untuk mengurangi kesakitan dan mengurangi biaya-biaya karena penyakit yang menular.
Saya kira itu Frida.
Oke, Prof, kemudian bagaimana cara kerja vaksin?
Ya, cara kerja vaksin kalau disuntikan kepada orang.
Kalau virus hidup atau vaksin hidup,
Itu vaksinnya, bibitnya akan berbiak dalam tubuh kita.
Tapi tidak ganas.
Tubuh Anda, tubuh kita akan menganggap itu benda asing.
Sehingga muncul respon kekebalan.
Dan kita mempunyai kekebalan terhadap agen penyakit tersebut.
Atau komponen daripada vaksin itu.
Maka begitu kita suntikan.
Bahan itu akan dianggap benda asing.
Kemudian kita mempunyai.
Mengembangkan kekebalan terhadap penyakit.
kemudian kita mempunyai mengembangkan kekebalan terhadap agen penyakit itu
Kalau komponennya adalah gen dari
penyakit.
Maka pada saat disuntikan.
Nah,
Gen itu akan dibuat menjadi protein.
Dan protein kemudian dianggap asing oleh tubuh kita.
Kemudian tubuh kita mengembangkan kekebalan terhadap penyakit itu.
Nah, di samping komponen tadi,
Vaksin juga mengandung.
Yang gunanya untuk
Meningkatkan kekebalan yang.
Kalau misalnya tanpa pelarut itu.
Kekebalannya 10 kali.
Mungkin dengan tarif.
Menjadi 100 atau 1000 kali lebih kuat.
Daripada gempa pelarut. Itu.
Tubuh kita akan membuat.
Dan kekebalan lain.
Terhadap agen yang
Kemudian apa bedanya antara vaksin?
Vaksinasi dan imunisasi.
Yang disuntikan atau diteteskan ke mulut kita.
Sedangkan prosesnya kita sebut.
Jadi proses memasukkan vaksin ke dalam tubuh kita.
Imunisasi adalah proses membuat kebal.
Istilahnya sama dengan istilah vaksinasi.
Kurang lebih sama misalnya.
Imunisasi bisa juga diberikan.
Seperti serum yang orang sembuh COVID-19.
Diberikan kepada orang yang sakit.
Itu juga disebut imunisasi.
Jadi vaksinasi dan imunisasi.
Sering dikacaukan orang.
Tetapi imunisasi juga aktif.
Itu disebut dengan vaksinasi.
Kekebalan dari orang yang sembuh sebelumnya.
Jadi itu istilahnya yang dipakai orang.
Apakah kemudian vaksin ini aman, Prof?
Apakah ada resikonya?
Dia melalui proses yang panjang sekali.
Jadi proses dari praklinis.
Kemudian dimonitor oleh lembaga yang independen.
Yang di Indonesia disebut dengan.
Jadi Badan Pengawasan Obat dan Makanan.
BPOM juga memastikan.
Memantau dan mengaudit.
Kemudian sampai distribusi.
Uh,
Ataupun disuntik pada orang.
BPOM memantau juga.
Keluhan-keluhan dari masyarakat.
Kalau ada penyakit.
Dianggap menghasilkan keluhan.
Yang di luar.
Jadi dengan rangkaian yang panjang ini.
Aman dan efektif.
Kalau nanti setelah
Ternyata ada reaksi yang berlebihan.
Maka ada mekanisme.
Untuk menarik daripada vaksin ini.
Semua yang beredar ke masyarakat.
Lebih aman dan efektif.
Ada sebagian kepercayaan di masyarakat.
Kalau anak kecil, terutama bayi.
Tidak boleh divaksin.
Itu bagaimana penjelasannya?
Dan dewasa sistem imun.
Itu batasnya biasanya adalah.
Saat orang akil balig.
Yaitu umur 12 atau 13 tahun.
Kalau setelah itu divaksin,
Tetapi karena penyakit.
Sering terjadi pada anak-anak.
Maka orang juga.
Mengembangkan vaksin untuk anak-anak.
Tentu persyaratan vaksin yang diberikan untuk anak-anak.
Lebih ketat lagi.
Dan telah diuji melalui fase klinis.
1, fase klinis 2 maupun fase.
Jadi karena
Memang masalah pada anak-anak banyak dan perlu.
Diperlukan perlindungan pada usia muda.
Sehingga beberapa vaksin itu harus didistribusikan pada anak-anak.
Oke, kemudian masih ada juga sejumlah masyarakat yang termakan mitos.
Atau hal-hal negatif tentang vaksin.
Apa saja kebenaran yang sesungguhnya?
Misalkan, apakah benar bahwa vaksin itu bisa membuat autisme?
Atau kemudian bisa menyebabkan kanker?
Itu adalah tentu ketika melibatkan banyak orang.
Jutaan orang atau miliaran orang.
Mungkin saja proses vaksinasi itu tiba tiba.
Disertai dengan munculnya gejala autisme atau cancer tadi.
Tetapi sampai sekarang belum ada kaitan yang sangat kuat.
Antara autisme maupun cancer tadi dengan vaksinasi.
Itu hanya kebetulan pada kasus-kasus.

Sama sekali tidak ada kaitan dengan vaksin itu sendiri.
Jadi ini adalah vaksin itu sudah diuji.
Tidak menyebabkan gangguan gangguan yang tidak diharapkan.
Seperti autisme, gencer.
Tentu karena jumlahnya miliaran.
Kebetulan pada saat yang sama orang mengembangkan autisme atau cancer.
Banyak orang, terlebih dengan media sosial.
Mengasosiasikannya dengan penggunaan vaksin.
Tapi data sekali lagi tidak ada sama sekali kaitan antara vaksin dengan autisme.
Oke, terakhir nih, Prof.
Apa yang harus dilakukan oleh pemerintah dan masyarakat?
Untuk masyarakat dulu.
Jadi masyarakat dulu pertama dan.
Tentu saja melindungi diri dan keluarga.
Selamatkan diri masing-masing dan keluarga.
Dengan konsep apa? Kita akan melindungi orang lain.
Dan orang lain melindungi kita.
Jadi harus bersama-sama.
Melakukan 3M plus. 3M.
Itu ya sudah biasa.
Kemudian mencuci tangan,
Cari tempat makan yang tidak menggunakan AC atau di udara terbuka.
Saat melakukan pertemuan-pertemuan di tempat terbuka.
Hindari penggunaan air condition.
Terutama dengan orang asing.
Di kendaraan umum dan lain sebagainya.
Semakin berkeringat, semakin aman.
Semakin kita nyaman, semakin berisiko.
Kemudian untuk pemerintah.
Tentu saja ada tiga hal.
Kira tetap edukasi publik.
Bahwa vaksin ini penting.
Karena kalau sebagian masyarakat.
Nanti tidak mau divaksin.
Maka kekebalan penduduk.
Yang disebut herd immunity.
Itu tidak akan tercapai.
Sehingga penularan virus COVID-19.
Di komunitas akan selalu terjadi.
Kemudian yang kedua.
Edukasi publik terus menerus.
Tentang maaf manfaat 3M.
Dan ketiga adalah.
Dengan dana dan dengan peralatan.
Pengembangan vaksin dalam negeri.
Ini yang saya kira perlu saya.
Terima kasih juga Prof. Gusti Ngurah Kade Mahardika.
Atas waktunya di CNN Indonesia.
CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.